Melibatkan dokter anak dari RSUP M. Jamil, BPBD melakukan pengecekan kesehatan terhadap balita dan juga anak-anak korban banjir di daerah Banuaran, Kecamatan Lubuk Begalung, Kota Padang, Provinsi Sumatera Barat pada Sabtu siang.
Setidaknya ada 4 orang dokter yang dilibatkan, di mana mereka melakukan pengecekan kesehatan terhadap korban banjir yang bertahan di bangunan sekolah.
Dari hasil pengecekan yang dilakukan, korban banjir mengeluhkan pusing, demam, dan juga sakit kepala.
Dokter yang didatangkan juga memberikan sejumlah obat-obatan untuk pemulihan para korban banjir tersebut.